Ulah reuwas, ulah hariwang, ulah salempang.
Rek lakukan belah kepala putramu.
Dengan kedua kujang kembar ini, Nger Prabu.
Ayahanda Prabu, bagaimana ini Ayahanda?
Tubuhnya masih lemah.
Dia belum pulih benar.
Putraku Kian Santang.
Lebih baik kamu menyerah.
Kalian orang Pajajaran.
Aku datang baik-baik untuk meminta maaf.
Aku akan menyerahkan diri.
Setelah aku bertemu dengan Ratu Subanglarang.
Tapi kalian malah menyerangku.
Kita harus membantu menangkap Raden Kian Santang.
Aku sependapat denganmu, Raden.
Saat-saat yang kita tunggu, keponakanku.
Sebentar lagi Raden Kian Santang akan dihabisi oleh ayahandanya sendiri, Rai Prabu Siliwangi.
Sebentar lagi si pedebah itu akan habis di tangan ayahanda.
Raden Kian Santang membelah diri menjadi tiga.
Dewa Batara, kenapa kujang kembar ini bisa keluar begitu saja?
Sungguh aku tidak menginginkannya.
Aku tidak mau melukai putraku.
Aku harus segera menyimpan kembali kujang kembar itu.
Tidak ada cara lain.
Aku harus menggunakan jurus membelah raga.
Ambu.
Jangan cemas, Ger Prabu.
Ulah salempang.
Karena kujang kembar ini.
Yang bakal menyelamatkan putramu, Ger Prabu.
Karena kujang kembar ieu.
Anu bakal ngabalikeun ingeten putra hidep, Ger.
Kembali ingat, Ger Prabu.
Tapi Resi, bagaimana caranya?
Tah ieu Nger Prabu.
Pek regepkeun ku hidep.
Ulah reuwas, ulah hariwang, ulah salempang.
Rek lakukan belah kepala putramu.
Dengan kedua kujang kembar ini, Nger Prabu.
aku tak bisa
Maafkan aku, Resi.
Aku tidak sanggup melakukannya.
Aku takut putraku Kian Santang akan binasa di tanganku.
Nger Prabu, ulah ragu-ragu, Nger.
Tong hariwang, tong salempang.
Nger Prabu sing percanten.
Jangan menghindar. Hadapi aku. Bagaimana?
Mungkin aku tega melakukan serangan padamu, Raden Kian Santang.
Ingat.
Ini bukan musuh Raden.
Hentikan, Raden. Hentikan serangan.
Syekh Guru berjanji tidak akan menyakitimu.
tiga raden hentikan serangan